Dynamite, Fire, Permission to Dance, hingga Take Two menjadi lagu-lagu yang dinyanyikan bersama dalam event Noraebang atau karaoke lagu Korea di Hall C1 Anjungan DKI Jakarta pada perayaan Pekan Raya Jakarta.
Norebang memang digelar hampir setiap minggunya di PRJ.
Dan di tanggal 15 khususnya untuk lagu-lagu dari boyband BTS.
Hall C1 PRJ Kemayoran pun diwarnai dengan kemeriahan dari para penggemar BTS atau ARMY.
Tema Noraebang kali ini adalah Apo Bang Night yang artinya ARMY selamanya, Bangtan selamanya dengan DJ dari Aderga dan Mas B.
Dan digelar oleh fanbase Our Purple Team.
Our Purple Team sendiri sudah menggelar event Noraebang sejak
2020. Oh, gampang. Kalau ngebangunnya itu kita tinggal munculin aja tuh foto-fotonya BTS. Itu langsung hype banget, Kak. Kalau ada 17 lagu.

Karena itu harus membangun mood juga sih, Kak.
Jadi mereka juga udah pada tahu kan lagu-lagu mana nih yang buat mood mereka naik gitu.
Sebenarnya aku udah hafal lagu BTS semua kan.
Jadi tinggal ya nunggu aja lagu apa yang mau dibawain, aku sih gas aja gitu. Benar, paling suka tapi lagu apa?
Norebang ini digelar secara gratis dan terbuka untuk umum.
Bagi para penggemar BTS, Noraebang ini menjadi pelepas rindu mereka terhadap sang idola.
Khususnya untuk para personel yang sedang melakukan wajib militer, yaitu Kim Seok Jin dan J-Hope.
Lebih ke kita lebih ke making memories sih, Kak.
Apalagi kan kita ini semuanya lagi ARMY dua personil.
Jadi benar-benar kita di sini ngumpul bareng, kita have fun bareng.
Terus iya, betul banget. Kenang-kenangan bareng,
Nangis bareng tadi.
Karena lagu-lagunya 4G tuh kita tuh kangen sama Bangtan, nunggu mereka tuh comeback.
So show me.
Norebang ini digelar secara gratis dan terbuka untuk umum.
Di hari terakhir Noraebang masih digelar untuk para penggemar dari girl band Korean Blackpink. Sandra Insanasari, Nabil Haris, Jakarta.